Beginilah kondisi tempat pemakaman umum khusus COVID-19 di wilayah Rorotan, Cilincing,
Jakarta Utara pada Selasa siang. Terlihat sejumlah makam mengalami penurunan tanah alias ambles.
Prihatin dengan kondisi makam keluarganya, sejumlah peziarah mencoba menutupi bagian.
Yang ambles dengan bongkahan batu dari sekitar lokasi. Makam ibu, ibu kandung. Tadi kondisinya gimana sih, Bang?
Tadi sih sempat ambles nih yang sebelah sini ya kan, yang belakang, terus diurukin sendiri aja.
Biar nggak ambles makin parah ya kan. Harapan saya sih ya tolong diperhatiin lah pemerintah ya kan.
Biar gimana juga makam tuh, apalagi makam orang tua, penting banget dah.
Menurut Lurah Rorotan, amblesnya areal pemakaman ini terjadi akibat pematangan lahan yang belum selesai.
Mengingat kawasan ini sebelumnya adalah sawah dan digunakan secara darurat oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sebagai tempat pemakaman umum khusus COVID-19. Diketahui hingga Senin kemarin, TPU Rorotan sudah
Terisi hingga 6.012 petak makam. Ini mungkin satu makam itu bisa ambles 4 kali ya setelah.
Diratakan kemudian ambles lagi, ambles lagi. Ini karena masih bergerak gitu tanahnya ya. Karena memang pematangan.
Ini membutuhkan waktu secara teknis begitu ya. Tetapi kami juga melihat setelah itu.
Kemudian dari dinas pemakaman itu dia langsung perbaiki.
Ditemui pada Selasa malam, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria berjanji akan melakukan
Pengurukan dan pemadatan tanah agar areal makam di TPU Rorotan Cilincing tak ambles lagi. Ya, memang makam di Rorotan itu.
Kan memang makam yang sebelumnya rawa ya, kemudian kita uruk, ternyata kalau memang ada ambles nanti kita akan.
Carikan solusinya ya. Dinas pemakaman, nanti dibantu dinas SDA dan dinas terkait. Nanti kita akan carikan solusi. Perlu ada.
Kepadatan dan lain sebagainya perlu dijaga agar di bawah makam itu tidak terjadi arus aliran air.
Peristiwa serupa sebelumnya juga terjadi di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Puluhan makam khusus COVID-19 di Bilalange, Kecamatan Bacukiki Barat yang baru berumur 2 hingga 3 bulan.
Ambles diduga akibat curah hujan yang tinggi dan menggerus tanah makam.
Tim Liputan CNN Indonesia.